Untungnya tidak ada korban ya Eva ya, masyarakat yang ada di sekitar bangunan yang roboh itu.
Kita beralih ke informasi lain, jelang bulan suci Ramadan.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana untuk melakukan penggusuran pedagang kaki lima di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat setiap hari.
Karena memang Tanah Abang menjadi pusat orang untuk cari bahan-bahan Ramadan ya Eva ya.
Betul, dan ini pasti akan dikeluhkan oleh para pedagang.
Pemprov DKI juga akan menggugat pihak-pihak yang memperjualbelikan lapak pedagang.
Karena dianggap sebagai tindakan korupsi.
Penertiban oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta tersebut dilakukan karena masih banyak pedagang.
Yang nekat berjualan di jalanan kawasan Tanah Abang jelang Ramadan ini.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyatakan.
Akan mencari oknum yang melakukan praktek jual beli lahan kepada pedagang yang berjualan di fasilitas umum.
Seperti trotoar dan jalan raya di seputaran Pasar Tanah Abang.
Pemprov DKI pun akan mengajukan gugatan.
Ke pengadilan karena praktek jual beli lahan umum merupakan tindakan korupsi.
Nah, saya lagi mempertimbangkan kalau mereka masih ngotot seperti ini.
Ini kan ada bosnya nih yang nyewain.
Kita mungkin lagi cari dasar hukum untuk menggugat mereka untuk tindakan korupsi.
Karena menjadikan lahan negara untuk dijual, disewakan, itu aja.
Penertiban pedagang kaki lima yang berjualan di trotoar sekitar Tanah Abang.
Sudah dilakukan sejak tahun 2012 yang lalu.
Menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Penertiban pedagang kaki lima dilakukan berulang kali.
Terutama jelang Ramadan dan Lebaran.
Ketika Tanah Abang diserbu pengunjung.
Julung Sitawati, CNN Indonesia.